Dan untuk mengetahui situasi lalu lintas terkini di Tol Cikampek dan sekitarnya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di gerbang Tol Cikarang Utama Bekasi.
Selamat malam, Teddy.
Selamat malam Teddy, bisa Anda gambarkan seperti apa lalu lintas malam hari ini? Ya, selamat malam, Ratu.
Ya, selamat malam Ratu Nabila. Dapat saya informasikan saat ini saya berada di gerbang tol Cikarang Utama yang atau kerap disapa Tol Cikarut.
Kondisinya seperti yang tampak di belakang saya ini, kalau Anda perhatikan.
Kalau saya pantau juga sejak siang hingga sore tadi hingga menjelang maghrib dan sampai saat ini, gerbang tol Cikarang Utama ini saat sekarang terbilang lancar.
Tapi pada sekitar pukul 17.
Menjelang maghrib hingga pukul 18 sempat terjadi antrian panjang di tiap-tiap GTO atau gerbang tol otomatis di Cikarang Utama ini.
Prediksi saya terjadi kemacetan panjang tadi karena memang pada saat jam-jam itu banyak kendaraan baik dari arah Jakarta ataupun dari tentu saja dari arah sebaliknya akan kembali masuk ke Jakarta.
Nah, sekarang lebih lenggang, ini terlihat karena juga beberapa kendaraan mungkin di jam-jam saat sekarang ini mereka.
Memilih untuk masuk ke beberapa rest area yang ada di ruas tol ini untuk beristirahat, dan kemungkinan besar, ini juga informasi yang saya dapatkan dari pihak Jasa Marga, mereka akan kembali melakukan aktivitas untuk berlalu lintas antara pukul 19 ke atas dan akan mulai terjadi kepadatan.
Tadi sore menjelang maghrib, dari tiap-tiap GTO ini antriannya ke belakang itu mencapai hampir 150 meter prediksi saya. Namun sekarang terlihat lebih pendek antriannya.
Hanya mungkin mencapai.
Antara 20 sampai kurang lebih 50 meter dari tiap-tiap GTO yang ada di sini. Dan Putri dan Nabil Ratu, saya juga dapat informasikan bahwa informasi yang kami terima dari pihak Jasa Marga yang memprediksi bahwa arus balik kendaraan yang akan keluar dari Cikampek, maksud saya Cikarang menuju ke Jakarta ini akan ada sekitar 107.000 unit kendaraan. Dan
Sampai pukul 18 waktu Indonesia Barat tadi sudah sebanyak 48.320 unit kendaraan yang melintas. Dan kalau kita kalkulasikan prediksi 107.000 kendaraan yang diprediksi akan melintas sudah 48.320 hingga saat ini, itu berarti ada sekitar 58.680 kendaraan lagi yang akan melintas.
Hingga jelang tengah malam nanti, Putri, yang akan Ratu yang akan lewat di sini. Dan juga dapat saya informasikan bahwa sebagai antisipasinya pihak tol Jasa Marga yang ada di sini akan membuka sebanyak dari arah Cikampek Jakarta 26 GTO, sementara dari arah sebaliknya sebanyak 14 GTO. Dan kami juga mendapatkan informasi bahwa sejak pukul 16 lebih 15 menit waktu
Waktu Indonesia Barat sore tadi, pihak Jasa Marga yang berkoordinasi dengan Korlantas Polri sudah melakukan kontraflow di kilometer 47 dan kilometer 41. Ini juga sebagai antisipasi dari pantauan udara tadi bersama pihak Kementerian Perhubungan bahwa memang dari pantauan atas udara menjelang sore arah menuju ke Jakarta ini sudah terlihat beberapa titik-titik kemacetan, terutama di rest area kilometer 42. Himbauan dari Kementerian Perhubungan, dari Jasa Marga, dan juga dari kepolisian agar para pengendara yang melintas untuk memastikan kondisi kendaraannya mematuhi rambu-rambu dan juga mengikuti panduan dari para petugas yang ada.
Sedikit saya tambahkan juga pihak Jasa Marga.
Di berbagai ruas jalan tol di seluruh Indonesia. Anda dapat mengakses informasinya melalui telepon, dapat menghubungi nomor 14080. Saya ulangi, Anda dapat mendapatkan informasi lebih jelas tentang titik-titik kemacetan ataupun mungkin mengadukan komplain Anda bisa menghubungi telepon Jasa Marga di 14.
Bahkan juga Anda dapat mengakses real time CCTV.
Dari CCTV Jasa Marga yang ada di seluruh ruas tol di Indonesia dengan mendownload aplikasinya melalui Play Store di Live Jasa Marga. Ratu.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, Teddy Zuhari dari Tol Cikampek.